Katanya seperti itu.
Kita langsung coba jajal gimana mesan kopi tanpa barista. Selamat datang di Seni Rumah.
Jagat teknologi sudah selangkah lebih maju.
Kemunculan robot barista di Indonesia mencuri perhatian dengan konsep self-service dan pemesanan layar sentuh.
Saya akan membuatkan minuman Anda.
Kita hitung dari sekarang. Start.
Aksi sang robot meliuk-liuk meracik kopi, memegang cangkir dan menyajikannya ke pembeli layaknya barista andal.
Dan ini sudah jadi.
Durasi waktunya 2 menit 2 detik.
Terobosan ini berhasil memukau pembeli.
Sang robot menjadi primadona.
Begitu instagenik hingga memancing pembeli mengabadikan aksinya.
Ya, ini satu kemajuan teknologi yang mungkin di future ya saya rasa kita akan menghadapi ini semua ya.
Meski investasi robot barista masih tergolong mahal,
Ke depannya bukan tak mungkin mulai banyak gerai yang mencoba menggunakan robot.
Jadi mahal, masih mahal robot.
Tapi ke depannya otomatis ya, seperti yang saya katakan tadi.
Kalau biayanya.
Sudah bisa ditekan.
Ini kan sesuatu yang baru.
Sesuatu yang baru.
Lama-lama ya dengan general otomatis harga akan turun.
Berbeda dengan robot barista, robot yang satu ini berupa rak makanan yang menopang hidangan.
Sebagai pramusaji, robot ini tentu tak bisa meracik kopi.
Robot mengikuti instruksi antar makanan dan minuman ke meja pembeli lewat aplikasi yang dioperasikan barista.
Loh dia.
Pemilik mengatakan kehadiran robot bertujuan mengurangi kontak langsung antara pramusaji dan pembeli.
otomatis bonusnya itu efisien
Otomatis bonusnya itu efisien. Pegawai pun kita tidak usah terlalu banyak.
Keberadaan robot membuat pelaku bisnis berpikir ulang mempekerjakan pramusaji tenaga manusia. Bye bye.
Robot ini tidak akan minta kenaikan gaji.
Jadi bukan hanya dari pengiritan cost, tapi ada benefit-benefit lain yang bisa didapatkan oleh business owner dengan memakai robot.
Lantas mungkinkah kehadiran robot ini bisa menggeser tenaga manusia?
Kita selalu percaya bahwa kopi itu bukan hanya sekedar minuman yang kita sajikan.
Tapi ada aspek lebih daripada itu.
Di mana kita percaya sebenarnya kopi itu adalah produk yang kita bisa katakan

jadi di sini ada touch of humanity nya

Intinya biasanya akan hilang apabila kita menggunakan teknologi tadi.
Meski secara efisiensi robot dapat membantu memudahkan pekerjaan manusia.
Namun Martin menilai risiko krisis energi bisa terjadi lantaran robot membutuhkan pasokan listrik yang tinggi.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.